Seorang pemuda bertato tewas dibacok oleh empat pelaku di Pasar Ciroyom, Bandung, Minggu malam.
Petugas kepolisian Polrestabes Bandung yang tiba di lokasi langsung melakukan olah TKP.
Dan membawa jenazah korban ke rumah sakit untuk divisum.
Warga di sekitar Pasar Ciroyom, Bandung, Minggu malam digemparkan dengan peristiwa pembacokan.
Yang dilakukan oleh empat pelaku terhadap seorang pemuda.
Jasad korban yang bersimbah darah dengan sejumlah luka bacokan di sekujur tubuh.
Tergeletak di sebuah gudang penyimpanan barang dagangan.
Tim Inafis dari Polrestabes Bandung dan Polsek Andir yang tiba di lokasi.
Langsung melakukan olah tempat kejadian perkara dan pengambilan sidik jari korban.
Jadi ini sekarang ada kejadian pembacokan sehingga mengakibatkan korban meninggal.
Tempat kejadian di pintu masuk di Pasar Ciroyom, dekat gardu listrik Pasar Ciroyom. Sementara.
Menurut salah seorang saksi mata, peristiwa terjadi sekitar pukul 8 Minggu malam.
Di mana korban sebelumnya sempat terlibat cekcok dengan empat orang pelaku.
Keluar korban bawa parang.
Pas si korban lihat yang empat orang itu.
Empat orang lagi, empat orang.
Itu lihat korban. Korban. Nah, di situ baru.
Hingga saat ini belum dapat dipastikan motif dari pembacokan tersebut.
Namun dugaan sementara, kasus pembunuhan ini dilatar belakangi masalah dendam antara korban dengan pelaku.